Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Kembali membongkar kasus prostitusi online yang memanfaatkan media sosial.
Dari pengungkapan tersebut, polisi mengamankan satu orang mucikari.
Dan tiga gadis belia asal Purwakarta, Jawa Barat.
Penggerebekan prostitusi online di salah satu kamar sebuah hotel di kawasan Jalan Diponegoro, Surabaya ini.
Dilakukan oleh Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Dalam penggerebekan ini, polisi mengamankan ARS, warga Kelurahan Mekarsari, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Yang tengah melayani pria hidung belang.
Polisi juga mengamankan seorang mucikari SH, warga Jalan Kembang Arum, Kecamatan Mranggen, Kabupaten Demak, Jawa Tengah.
Serta dua gadis belia berinisial MG dan JN, keduanya warga asal Purwakarta, Jawa Barat.
Dari pengembangan kasus, diketahui jika mucikari beserta tiga anak buahnya itu.
Sengaja datang dari Jawa Tengah ke Surabaya untuk membuka praktek prostitusi online.
Yang pemasarannya dilakukan melalui media sosial Facebook.
Tidak hanya sekedar layanan prostitusi biasa, gadis-gadis belia ini juga bersedia memberikan layanan seks menyimpang.
Seperti melayani seks lebih dari satu atau dua orang dengan tarif antara 1 hingga 2 juta rupiah untuk sekali kencan.
Warga Jawa Tengah dan mereka datang ke Surabaya memang bertujuan untuk mencari atau melakukan kegiatan yang berbau seksual.
Dalam hal ini trafficking dan prostitusi.
Mucikari prostitusi online ini akan dijerat pasal tindak pidana perdagangan orang atau TPPO.
Dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun kurungan penjara.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.